Ketiga calon presiden yang akan bertarung di Pilpres 2024 ternyata memiliki kesamaan, yakni sama-sama penyuka hewan.
Yang pertama ada Anies Baswedan.
Ia diketahui memiliki beberapa kucing peliharaan di rumahnya.
Dalam video yang diunggah di akun Instagram pribadi Anies Baswedan, terlihat Anies sedang dipijat oleh seekor kucing mengemaskan.
Tak tanggung-tanggung, Anies pun terlihat seperti mengajak ngobrol kucing kesayangannya itu.
Selanjutnya ada Ganjar Pranowo.
Di akun TikTok pribadinya, Ganjar mengunggah video saat dengan lembut dan penuh kasih sayang membelai seekor kucing yang sedang sakit.
Ganjar pun seperti memberikan semangat saat mencengkrama layaknya seorang teman.
Selain itu, Ganjar Pranowo.
Juga dikenal menyukai beberapa jenis hewan seperti burung dan ayam Bangkok.
Yang terakhir tentu saja Prabowo Subianto.
Prabowo memiliki satu kucing kesayangan bernama Bobby yang bahkan sudah memiliki banyak penggemar.
Bahkan si kucing berwarna putih itu sempat diajak Prabowo ikut menutup acara rapat dan terlihat nangkring di tengah meja.
Saking cintanya sama kucing, Prabowo sampai membuat foto kucing peliharaannya berukuran besar dan dipajang di tembok rumah.